Kita ke informasi pertama, satu rangkaian light rapid transit yang terdiri dari dua gerbong kereta
Berhasil dipindahkan dari Pelabuhan Tanjung Priok ke mainline track di kawasan Kelapa Gading pada Minggu dini hari.
Rangkaian kereta tiba di mainline track yang tepat berseberangan dengan Mall Kelapa Gading sekitar pukul 1 dini hari.
Rangkaian kereta ini langsung dipasang di mainline track mengingat hingga kini pembangunan depo masih belum rampung.
Dua gerbong kereta ini merupakan bagian dari 16 gerbong kereta yang akan dikirim dari Korea Selatan.
Rangkaian kereta yang mampu memuat sekitar 270-an penumpang ini nantinya akan melayani koridor LRT Velodrome Jakarta Timur, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Sepanjang 5,8 km.
Diharapkan LRT ini mulai dapat beroperasi bersamaan dengan perhelatan Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Demikian satu bulan dari sekarang, insya Allah LRT kita yang pertama, trainset yang pertama.
Sudah bisa diuji.
Dicoba dan selanjutnya untuk bisa dites dan disertifikasi.
Dengan demikian target untuk bisa dioperasikan bulan Juli insya Allah bisa kita lakukan.
Saat ini tim sedang bekerja keras untuk mewujudkan janji kita untuk bisa deliver dan menggunakan rangkaian ini dalam menghadapi Asian Games.
Jadi rencananya memang setiap bulan itu akan ada satu pengiriman.
Selambat-lambatnya akhir Mei itu akan ada tambahan lagi.
Juga akan ada tambahan lagi.